Berharap untung justru berakhir buntung.
Para korban penipuan arisan online di Blora, Jawa Tengah.
Kini hanya bisa meratapi nasib.
Uang ratusan juta hingga miliaran rupiah yang diinvestasikan dalam arisan online.
Kini tidak jelas rimbanya.
Para korban ini tergiur investasi uang arisan online.
Yang digagas oleh Nilawati, warga Kecamatan Sambong, Blora.
Arisan sendiri sudah berjalan sejak 2010.
Namun pada Agustus 2021, penyelenggara tiba-tiba susah dihubungi.
Dan yang bersangkutan sudah kabur meninggalkan rumah.
Pada Senin 23 Agustus, para korban mendatangi Polres Blora.
Untuk melaporkan dugaan penipuan arisan online tersebut.
Siti Lestari, salah satu pelapor, mengaku mengalami kerugian sebesar 1,5 miliar rupiah.
Padahal uang tersebut merupakan milik beberapa member atau kelompok arisannya.
Grup saya kurang lebih 1,5 miliar. Oh, jenengan Saya pribadi kurang lebih 100 lebih. Lebih. Berarti.

Grup saya.
Saya ibarat kata kalau orang Jawa bilangnya itu saya itu belantiknya.
Kurang lebih hampir 100 orang.
Modal saya 250 juta.
Itu modalnya dari mana?
Mbak, bisa diceritain hasilnya dari mana itu?
Modal-modal itu? Modal itu ya dari apa ya, menggadaikan sertifikat sama jual tanah.
Orang yang pengen lebih sukses gitu.
Ternyata malahan ya nggak tahu.
Ini semoga ya Mbak Dilanya cepat pulang lah.
Cepat menjelasin ini gimana kelanjutannya.
Biar ada titik terangnya.
Kasat Reskrim Polres Blora AKP Stianto mengatakan,
Sampai saat ini, pihak kepolisian terus menerima aduan tentang dugaan penipuan arisan online ini.
35 miliar. Itu dia informasinya juga sebagai.
yang member member banyak gitu ya
Member-member banyak gitu.
Banyak dari tetangga-tetangga, saudara-saudaranya itu.
Kalau yang paling kecil berapa, Dan?
Yang sekitar 35 juta.
Itu paling kecil 35 juta ya.
Setianto menambahkan sudah ada 18 orang pelapor dengan total kerugian mencapai 44 miliar rupiah.
Polisi mengimbau kepada Nilawati atau Lala yang diduga sebagai pelaku
Untuk segera menyerahkan diri agar kasus ini dapat segera terselesaikan.